Sahid dari Tuban.
Pada seseorang.
Putra dari Adipati.
Aku kira kamu setan koper.
Memangnya Wow sejelek itu?
Sampai dikira setan gober.
Sudah menolong aku.
Kenapa bisa pingsan seperti tadi?
Dari semalam mancing belum dapat dapat ikan.
Apa pada dimakanin setan mungkin ikannya.
Kalau memancing itu.
Sebaiknya jangan sumpah serapah.
Berdoalah dulu.
Supaya ikan datang ke kail sampean.
aku harus berdoa
Bismillahirrahmanirrahim.
Wah.
Hebat.
Mengabulkan doa saya, lalu mengirim ikan.
Dalam kail ini. Sekarang cobalah. Bismillahirrahmanirrahim.
Ucapkanlah alhamdulillah bila mana Allah memberi rezeki.
Jadi, ini berguru sama setan gobet?
Pantes nih mau dibunuh. Setelah dapat ilmunya setan gober.
Makanya berguru jangan sama.
Setan sama orang cantik.
Kenapa? Memandang Ibu.
Kenapa Andi buang muka?
Memangnya gue tidak cantik?
Kecantikan itu sama dengan keindahan.
Bisa jadi obat penentram jiwa.
Tapi obat kalau terlalu banyak.
Juga bisa jadi raja.
pasti akan menang
Aku ini hanya seorang pengembara.
Yang haus akan ilmu.
Bumi sebagai rumahku.
Langit sebagai atap.
Pribadi ini menarik.
Gue tidak pernah bertemu orang seperti ini.
Kata-kata yang santun dan pribadi yang sopan.
Apa nih pangeran yang sedang menyamar?
Sahid dari Tuban.
Nama ini mengingatkan wo pada seseorang.
Putra dari Adipati Wilatikta.
Apakah itu, Ni?
Gadis ini sangat luas pengetahuannya.
Aku tidak boleh bohong.
Kalau aku jujur mengatakan bahwa aku adalah anak Adipati Tuban.
Maka jati diriku akan terbongkar.
Meihua.
Kau.
aku akan menyerangmu
Kau menyerangku?
Gua mau menguji kemampuan bela diri Pangeran Tuban.
Ini masih lemah karena pukulan setan kober.
Kita lanjutkan nanti adu ilmunya.
ngapain kamu celing celing disini
Saya hanya sekedar lewat.
Apa tidak boleh?
Eh, ketawa lagi.
Kang, ada apaan, Kang?
Kenapa kalian memukul dia?
Apa yang dia memaling?
Ada yang cukup berharga di kampung ini.
Dari tadi kami mencurigai dia.
Celingak-celinguk di sini.
Kayak orang mau maling, Kanjeng Sunan.
Coba jenengan pikir.
Kalau celingak-celinguk itu.
Tanpa memegang sesuatu.
Apakah itu bisa dikatakan maling?
Sebaiknya sekarang kalian semua ke langgar.
Sudah masuk ke juhur.
iya kak jisunan
ya kak jisunan
Tolong maafkan mereka semua.
Saya yang bersalah, Pak.
Mereka semua itu adalah murid saya.
Jadi kamu guru mereka?
Memang jenengan tahu tentang ajaran agama Islam.
Sepertinya dia bukan orang biasa.
Aku nggak mau pulang sebelum ketemu Kang Mas Said. Aku nggak mau.
Pulang kalau nggak bareng sama Kang Mas Said. Kalau